Alhamdulillah, siang hari ini kami baru saja selesai bersama-sama menunaikan ibadah sholat Jumat.
Ada kerinduan yang luar biasa untuk bisa kembali bersujud menunaikan sholat Jumat di kawasan Balai Kota ini.
Sebagaimana juga dirasakan oleh jutaan umat Islam di Jakarta.
Hari-hari ini adalah masa-masa transisi, karena itu kami perlu tegaskan kepada semua.
Lebih baik, lebih utama tetap berada di rumah.
Karena kita memang masih dalam kondisi di mana wabah ini belum sepenuhnya selesai.
Bila memang harus bepergian, memang harus keluar, maka taati prinsip-prinsip protokol kesehatan.
Jadi di masa transisi ini ada 4 hal utama yang harus selalu diingat dalam kegiatan apa pun.
Nomor satu, hanya yang sehat yang keluar dari rumah, yang tidak sehat tetap di rumah.
Yang kedua, gunakan.
Masker ini selalu dipakai dalam kegiatan apa pun.
Yang ketiga, selalu jaga jarak.
Dalam kegiatan apa pun, dalam interaksi apa pun, jaga jarak minimal 1 meter.
Yang keempat adalah mendatangi tempat mana pun harus melihat bila sudah lebih dari separuh kapasitas, maka jangan masuk.
Dan bagi pengelola.
Lokasi sadari hanya 50% kapasitas.
Empat prinsip ini dipegang selama masa transisi, maka insya Allah kita akan bisa lebih jauh lagi mengendalikan penyebaran COVID ini.
Lalu di dalam masa transisi ini saya ingin sampaikan kepada semua disiplin.
Disiplin di dalam menjalankan protokol kesehatan, pastikan bahwa tempat Anda berkegiatan mengikuti.
Itu.
Bila kita tidak disiplin, potensi penularan terjadi.
Bila sampai kematian meningkat, apalagi bila mengkhawatirkan.
Maka Pemprov DKI Jakarta, gugus tugas tidak segan-segan.
Untuk menggunakan kewenangannya menghentikan proses transisi.
Dan kembali kepada semua berada di rumah.
Kita tidak ingin itu terjadi, karena itu mari kita semua disiplin.
Saya ingin mengajak kepada seluruh warga di Jakarta.
Untuk ikut mengawasi.
Karena tidak mungkin aparat penegak hukum bisa mengawasi jumlah yang begitu banyak.
Jumlah perkantoran, jumlah pertokoan, jumlah rumah ibadah.
Jumlah kegiatan sosial luar biasa banyak.
Mari kita semua ikut mengawasi dan bila menemukan penyimpangan.
Tegur, laporkan kepada kita.
Dan kita nanti akan tindak sesuai dengan semua peraturan yang ada.
Dan kami tidak segan-segan untuk mencabut izin untuk menutup tempat apabila melakukan pelanggaran.
Bila ada pertokoan, bila ada perkantoran, bila ada mal.
Bila sampai melanggar, diingatkan dua kali.
Dua kali masih melanggar, yang ketiga akan ditutup.
Ini demi melindungi keselamatan seluruh warga di Jakarta.
Dan saya mengajak kepada seluruh masyarakat untuk ikut mengawasi.
Insya Allah masa transisi ini bisa kita lewati dengan sebaik-baiknya.
Oke, saya rasa cukup.
Semoga semuanya berjalan lancar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.